rabu kiip beste
Kenapa kamu begitu cepat, Nak?
Pakailah kalung itu, Nawangsi.
Jangan pernah dilepas.
Kalung itu masih melingkar di lehermu.
Mengapa kau begitu cepat meninggalkan aku, Nawangsi? Aku
Sangat mencintai kamu.
Kenapa bisa seperti ini?
Kenapa Nawangsi?
Nawangsi. Ke mana takdir?
Akan membawamu kali ini.
Seseorang yang telah.
Mencintaimu, Nawangsi.
Semoga takdir baik akan menyambutmu kelak. Tapakmu.
Di Pura.
Kanjeng Ratu. Kami terpaksa.
Mundur dari tempat itu. Iya.
Kanjeng Ratu. Ki Lengen.
bapakmu mengira kau sudah mati
Terjadi dengan Ki Lengen Wolu? Perangai Ki.
Wolu telah berubah.
Kanjeng Ratu. Dan ia dikendalikan.
Waskolo. Hal itulah yang membuat kami harus mundur.
Karena kami tidak sanggup untuk menghadapi Ki Lengen Wolu.
Semakin lama, kebusukan Setro Gondomayit semakin terkuak.
Apa yang terjadi dengan Ki Lengen Wolu?
Suatu saat nanti kita semua pasti akan tahu.
Kita harus membicarakan hal ini dengan Prabu Giripati.
Tapak Musti Pudaksari, kau ikut aku.
Kau harus
Turun ke dunia manusia.
Telah terjadi sesuatu dengan Nawangsi.
Sekali lagi, kami mengucapkan bela sungkawa atas kepergian Nawangsi.
Terima kasih Raden mau datang kemari.
Ya, bagaimanapun juga.
Nawangsih adalah orang yang pernah menolongku.
Dan dia sudah aku anggap seperti anakku sendiri.
Kami sekeluarga ikut bela sungkawa.
Atas meninggalnya Tumenggung Bagawanta, Raden.
Terima kasih, Mbok.
Kebetulan kami juga ingin sampaikan.
Untuk kedatangannya siang hari ini.
Karena pemakaman Sang Tumenggung juga akan dilaksanakan.
Baik, baik, Raden Ayu.
Kami akan datang.
Ada hal penting yang ingin kusampaikan kepada kalian berdua.
Masalah di dunia siluman sepertinya tidak akan ada habisnya.
Ada apa, Ratu?

Kamu ingin menyampaikan sesuatu tentang Jaka Tarub?
kamu ingin menyampaikan sesuatu tentang jakartaru
Kamu ingin menyampaikan kesedihanmu karena sebentar lagi.
Jaka Tarub tercintamu akan mati.
Semua makhluk memiliki takdir masing-masing, Ratu Brangga.
Aku tidak memerlukan kesedihan itu.
Apa kabarmu, Ratu Brangga?
Apa kau tidak ingat?
Bertegur sapa terlebih dahulu kepada Nyi Pudaksari.
Kamu tidak perlu menanyakan kabarku, Ratu Kidul.
Semua ini karena
Kita bisa membicarakan hal ini baik baik.
Seharusnya kamu menyampaikan ini kepada Jaka Tarub kekasihmu.
Kekasihmu yang telah mengambil Selalu Buntang.
Dan kepada kekasihmu yang sudah merebut kekuasaanku.
Dan kepada kekasihmu yang sudah mengusik bangsa siluman.
Kenapa Ratu Kidul?
Kenapa kamu hanya terdiam saja?
Apa karena ini semua yang aku katakan adalah benar?
Aku mohon Ratu Brangga.
Kita bisa membicarakan hal ini baik baik.
Diam kamu dasar bidadari pengkhianat!
Cukup, Tapak Musti.
Musti, cukup. Jangan mengganggu.
Kanjeng Ratu. Jangan membantah.
Aku tidak akan melawan Brangga.
Karena kita bukanlah musuh.
Cukup, Bra. Aku bilang cukup.
Prabu Giripati, tolong jangan ikut campur.
Apalagi menyalahkan Ratu Brangga. Tenanglah, Brangga. Ini bukanlah
Dirimu. Aku mohon tenanglah. Ratu Brana, aku sudah menganggapmu sebagai adikku sendiri.
Aku mohon, hentikan.
Pertikaian ini. Sebegitu bencinya kau kepada Jakataru.
Percayalah, aku sudah tidak ada hubungannya lagi dengannya.
Jika kau ingin membalas dendam, jika kau ingin melenyapkannya.
Aku tidak akan pernah ikut campur.
Tapi jika Jaka Tarub menyakitimu, aku akan siap.
Aku akan siap pasang badan untuk adikku sendiri.
Mama.
aku akan siap
aku akan siap
aku akan siap
aku akan siap
aku akan siap
aku akan siap
Aku
Aku
aku akan siap